Ini adalah satu proses di mana kita ingin.
Tapi tadi kita sempat diskusi di awal, yang menarik untuk KPR jangka panjang nih Pak.
Bersama-sama bergabung secara global.
Aku pas kemarin FIBA tuh.